Kick off operasi teknologi modifikasi cuaca di Sumatera Selatan dilakukan Senin 12 Juni di Lanud Mulyono Herlambang, Palembang.
Selama 12 hari sejak 10 Juni lalu, Badan Restorasi Gambut dan Mangrove (BRGM)
Bekerja sama dengan Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN.
Menginisiasi teknologi modifikasi cuaca berupa hujan buatan di wilayah lahan gambut yang ada di Sumatera Selatan.
Ini dilakukan karena BMKG memprediksi bulan Juli dan Agustus mendatang adalah puncak musim kemarau.
Kemarau ini akan puncaknya Juli Agustus. Nah, kalau kita menunggu sampai Juli Agustus itu awan sudah hampir tidak ada. Nah, bagaimana kita memitigasi suasana

Yang paling dikhawatirkan apabila terjadi kebakaran pada lahan gambut adalah akan sulit untuk dipadamkan.
Akibatnya bakal terjadi bencana kabut asap yang bakal berdampak pada kesehatan dan kegiatan ekonomi.
Dengan hujan buatan ini, diharapkan lahan gabut tetap basah sehingga tak
Di Provinsi Sumatera Selatan paling besar itu di Oki ya.
Oki, kemudian Banyuasin, kemudian Musi Banyuasin itu yang terbesar gambutnya.
Di situ yang kita arahkan bagaimana tim sini kita arahkan membentuk hujan-hujan.
Mengisi mungkin sekat-sekat kanal yang sudah kita bentuk itu.
Dan airnya sudah mulai jauh dari permukaan.
Sekarang mulai terisi lagi dengan jatuhnya hujan dari TNI.
Untuk melakukan TMC hujan buatan di Sumatera.
Selatan selama 12 hari.
Dana yang digelontorkan untuk operasi penyemaian garam mencapai 2,03 miliar rupiah.
Pangkalan operasi TMC berada di Lanud Mulyono Herlambang, Palembang.
Dengan menggunakan pesawat Kasa TNI AU.
Pesawat ini didatangkan dari Lanud Abdurrahman Saleh, Malang, Jawa Timur.
Nantinya, pesawat akan melakukan 12 kali penerbangan untuk menyemai garam.
Seberat 800 kg hingga 1 ton setiap penerbangannya.
Sebelum di Sumatera Selatan, pelaksanaan TMC sudah dilakukan di Riau.
Selain itu, masih ada tiga provinsi di Kalimantan yang juga akan mendapat jatah TMC hujan buatan.
Yakni Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, dan Kalimantan Selatan. Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.